Kuda makan yang banyak ya, biar sehat.
Tempat wisata yang menawarkan interaksi langsung dengan hewan banyak ditemui di beberapa tempat.
Tak hanya sekedar melihat dan mengenal hewan, pengunjung terutama anak-anak bisa berada lebih dekat bahkan sekaligus memberi makan hewan-hewan tersebut.
Tapi tentunya dengan pengawasan orang tua ya.
Bagi para orang tua, berwisata edukasi menjadi pilihan agar anak bisa bermain sekaligus mempelajari hal-hal baru.
Salah satunya ini melatih sensorik motorik anak, keberanian ya, dengan berkuda.
Sekalian jalan-jalan, sekalian mengenalkan itu hewan-hewan.
Jadi anak-anak biar ngerti itu apa sih kuda, jadi biar lebih berani lah.
Wisata edukasi bisa memberikan banyak manfaat untuk anak.
Karena anak akan belajar hal hal baru yang bisa meningkatkan kreativitasnya.
Ini sangat penting sekali karena kita tahu bahwa ada istilah.
Namanya learning by doing atau kita juga bisa sebut dengan experiential learning.
Di mana anak belajar melalui pengalamannya.
Selain itu juga ada fungsi kreativitas.
Karena dengan anak mungkin distimulasi hal-hal yang baru.
Membuat anak juga semakin kreatif dalam berpikir.
Di masa pandemi COVID-19 ini, sejumlah tempat wisata edukasi tetap menerapkan protokol kesehatan bagi para pengunjung.
Oke, untuk protokol kesehatannya sendiri.
Kita menerapkan tuh biasanya kita menggunakan masker, itu sangat wajib.
Dan juga kita menyediakan hand sanitizer di beberapa titik.
Jadi para pengunjung atau visitors itu bisa menggunakan secara gratis.
Jadi tetap perhatikan protokol kesehatan ya.
Agar kegiatan wisata tetap berjalan aman dan nyaman.